Sahabat Ganjar menghadiri acara soft launching lagu NDXAK.
Yang berkolaborasi dengan Banteng Muda Indonesia atau BMI.
Di Cibis Park Cilandak, Jakarta Selatan.
Berbagai komunitas peduli lingkungan dan influencer nasional.
Juga turut diundang dalam acara yang bertajuk Banteng Metu Kandang ini.
Soft launching lagu NDX AK yang berkolaborasi dengan Banteng Muda Indonesia atau BMI dihadiri sahabat Ganjar pada Selasa di Cibis Park, Cilandak, Jakarta Selatan. Dalam acara
Dan influencer nasional. Pada kesempatan ini, sahabat Ganjar membuka distro Ganjar dengan menyediakan promo diskon 20.
Untuk semua jenis merchandise.
Ketua Umum Sahabat Ganjar, Gus Nahib Sodik menyatakan,
Bahwa distro Ganjar ini bertujuan untuk memeriahkan acara BMI tersebut.
Sahabat Ganjar hadir di acara BMI, Banteng Muda Indonesia.
Dalam rangka soft launchingnya NDX.
Dan juga dengan moto Bantenge Metu Kandang.
Ini merupakan satu ikonnya dari Banteng Muda Indonesia.
Untuk memperkenalkan sosok Pak Ganjar.
Terhadap masyarakat yang ada di Nusantara ini.
Sahabat Ganjar di sini.
Apa namanya, menyediakan distro.
Kalau pengen diskon sahabat Ganjar.
Ya, justru sahabat Ganjar.
Follow dulu Instagramnya.
Gus Nahib menambahkan bahwa kunjungan sahabat Ganjar
Acara Banteng Muda Indonesia atau BMI ini.
Memperkuat keyakinan bahwa Ganjar Pranowo.
Mampu meneruskan warisan pembangunan.
Yang telah dilakukan oleh Presiden Joko Widodo.
Dan hari ini juga.
Karena sahabat Ganjar sudah ada MOU.
Untuk berkolaborasi dalam kaitannya memenangkan Pak Ganjar.
Sahabat Ganjar bersama BMI yakin.
Pada Ganjar Pranowo sebagai penerus Presiden Joko Widodo.
Dalam melanjutkan legasi pembangunan.
Banteng Muda Indonesia atau BMI dan Sahabat Ganjar.
Sebelumnya telah menjalani kerjasama.
Sejak deklarasi Ganjar Pranowo.
Sebagai kandidat capres dari Partai Demokrasi Indonesia Perjuangan.
Dalam berbagai kegiatan.
banteng muda indonesia atau bmi
juga telah menjalani kerjasama
Banteng Muda Indonesia atau BMI.
juga telah menjalani kerjasama